Pria berinisial ND berusia 70 tahun, warga Sungai Liat, Kabupaten Bangka, Provinsi Bangka Belitung.
Yang diduga terjangkit virus corona atau COVID-19 diisolasi di Rumah Sakit Umum Provinsi.
Beberapa hari sebelumnya, ND terdeteksi baru pulang dari Singapura.
Setelah kembali ke Indonesia, ND mengalami demam tinggi disertai sesak nafas dan batuk.
Untuk memastikannya, RSUP Soekarno telah melakukan pemeriksaan dan mengirim sampel SWAP ke Laboratorium Kementerian Kesehatan.
Sementara itu, RSUP Soekarno juga mendata dan mengobservasi seluruh anggota keluarga pasien.
Serta orang-orang yang pernah berinteraksi dengan pasien.
Berobat. Hasil dari uji laboratorium baru akan didapat pada 4 hari mendatang. Denny Wahyono.
Kabupaten Bangka, Bangka.